Di tengah isu kudeta yang semakin memanas, Partai Demokrat membantah ada kader yang membelot dari kepemimpinan AHY.
Pengurus Demokrat memastikan seluruh kader setia kepada pemimpin partai yang sah.
Kepala Badan Komunikasi Strategis Partai Demokrat Herzaki Mahendra menegaskan partainya tetap solid dalam komando Agus Harimurti.
Ia membantah isu ada kader yang mengeluh atas kepemimpinan AHY.
Menurutnya isu tersebut hanya pernyataan tanpa bukti dan fakta.
Ia menambahkan hampir seluruh pengurus DPD dan DPC partai telah menandatangani surat pernyataan loyalitas kepada kepemimpinan ketua umum partai saat ini.
Sebelumnya, mantan Sekjen Partai Demokrat Marzuki Ali menyebut banyak kader yang mengeluhkan gaya kepemimpinan AHY.
Marzuki juga menyatakan AHY tidak memiliki kearifan sebagai pemimpin partai.